Ini kan bicara tentang yang berprestasi ya, maksudnya punya passion di bahasa nih kalau sekarang Syifa kita lihat.
Ada juga sebetulnya teman kita yang punya passion di olahraga.
Dan ini juga perempuan, sama-sama berhijab juga, bahkan juga saya salut kepada perempuan ini.
Karena sudah bisa menerobos satu striksi internasional.
Namanya Raisa Aribatul Hamidah yang belum lama ini mencuri perhatian.
Hal ini karena petisinya membuat Federasi Bola Basket Internasional merevisi aturan larangan menggunakan jilbab untuk atlet basket putri.
Dialah Raisa Aribatul Hamidah, nama yang seketika mencuri perhatian dengan gugatannya terhadap Federasi Bola Basket Internasional FIBA.
Yang sempat melarang penggunaan jilbab dalam kompetisi resmi.
Melalui situs change.org.
Ia berhasil menghimpun lebih dari 130 ribu dukungan agar FIBA mengkaji ulang aturan tersebut.
Upaya Raisa berawal dari pengalamannya dicoret dari daftar pemain tim nasional basket putri Indonesia untuk SEA Games karena alasan penggunaan jilbab. Marah kalau memperbolehkan lomba lomba bola basket itu di ajang basket internasional seperti itu. Jadi
Saya cukup kecewa ya untuk lanjut ke ajang SEA Games karena saya terpaksa harus dicoret, dikeluarkan dari tim karena alasan memakai jilbab.
Yang tidak lain itu adalah aturan FIBA Internasional.
Sendiri yang.
Melarang, belum memperbolehkan bahwa untuk kostum bola basket itu menutup kepala, lengan panjang dan celana panjang.
Usahanya tak sia-sia, FIBA akhirnya merevisi peraturan nomor 4.4.2 soal larangan penggunaan tutup kepala pada atlet bola basket.
Aturan baru yang memperbolehkan penggunaan tutup kepala atas alasan agama akan mulai diberlakukan pada 1 Oktober mendatang.
Upaya Raisa dan masyarakat yang memberikan dukungan akhirnya menghapuskan larangan penggunaan tutup kepala dengan alasan keamanan yang telah berlaku selama Kemudian sudah cukup ya histeris untuk berani kita lihat

upaya raisa dan masyarakat yang memberikan dukungan akhirnya menghapuskan larangan penggunaan tutup kepala dengan alasan keamanan yang telah berlaku selama dua puluh tahun
Ajak Anda berbincang dengan pebasket nasional Raisa Aribatul Hamidah yang saat ini berada di Solo, Jawa Tengah.
Selamat pagi, Mas Prabu.
Alhamdulillah, akhirnya ketemu juga nih sama Raisa. Saya dengar juga Raisa sedang hamil sekarang ya?
Ya, alhamdulillah ini sudah.
Jalan 7 bulan.
Wah, selamat, selamat.
Selamat, luar biasa sekali ya. Nah, ini juga kita ingin berbincang tentunya terkait petisi yang kemarin.
Apa Raisa boleh cerita bagaimana sih sebenarnya proses awal mulanya saat akhirnya kemudian berani mengajukan petisi yang juga luar biasa ya, menembus internasional begitu?
Awal mula bagaimana petisi ini dimulai karena saat 2014 setelah saya dieliminasi atau dikeluarkan dari TC Timnas.
Saya mencari teman yang senasib seperjuangan begitu.
Saya bertemu dengan dua orang yang sangat menginspirasi.
Satu adalah Indira Kaljo dari Bosnia, yang satu adalah pemecah rekor untuk pemain putri di Amerika, yaitu Bilqis Abdul Qadir.
Nah, komunikasi dengan mereka berdua, kemudian kami sepakat untuk membuat petisi.
Nah, setelah itu tidak hanya berhenti untuk kami bertiga, kami juga mengajak atlet.

Ya, mempunyai hobi basket, tetapi terhalang karena jilbabnya untuk membuat petisi.
Jadi dari situ kami bersama-sama untuk membuat petisi.
Dan akhirnya aturan tersebut sekarang sudah disahkan.
Maksud saya adalah bahwa sekarang sudah boleh begitu ya menggunakan jilbab sambil.
maksud saya sekarang sudah boleh begitu ya menggunakan jilbab sambil berleuraga basket di tikelan internasional
ya jadi untuk perubahan peraturan pengaturan menurut anda sudah boleh juga ya
ya jadi untuk perubahan peraturan mengurangkan kehidupan adalah kasusnya
Perubahan peraturan.
Tidak bisa semudah membalikkan telapak tangan ya.
Jadi ada kajian.
Itu kurang lebih selama 2 tahun.
Untuk dianalisis, diamati dari
Pihak FIBA pusat ya dari Eropa.
Jadi dari 2014.
Sampai 2016 kemarin.
Sehingga tahun 2017 ini.
Insya Allah keberadaan.
Jilbab dalam bermain basket.
Wah, ini prestasi yang
Luar biasa ya, dan itu di.
Muncul dari seorang Raisa.
Dari Indonesia. Nah, sekarang kalau Reza sendiri.
Setelah aturan ini sudah.
Nanti Anda juga akan main basket.
Masih menjadi cita-cita saya.
Bermain untuk membela atas nama Indonesia.
Tetapi yang lebih khusus lagi.
Di situ adalah ini bukan semata-mata.
Obsesi saya pribadi ya.
Jadi ini adalah perjuangan untuk
Generasi berikutnya, siapa tahu.
Jika nanti ada adik-adik generasi muda.
Yang memakai jilbab.
Kemudian prestasinya melampaui.
Nasional sampai internasional.
Itu tidak akan terhalang oleh penutup jilbab.
Dan ini tidak hanya
Sebatas untuk wanita-wanita berjilbab.
Karena di India sana juga.
Ada pemain putra.
Dengan adatnya memakai.
Yarmulke ya, yang penutup.
Kepala untuk laki-laki India.
Itu juga.
Memperjuangkan hal yang sama.
Jadi saya tetap.
Bercita-cita untuk bisa bermain kembali.
Tetapi jauh lebih dari itu.
Ini untuk tujuan generasi mendatang.
Baik Raisa, ini terima kasih atas perjuangannya ya.
Luar biasa juga ini banyak.
Memberikan inspirasi untuk.
Semua orang saya pikir.
Bahwa cita-cita itu bisa digapai.
Dengan berbagai macam keterbatasan.
Betul, dan juga tetap menjadi diri sendiri.
Dan berjuang untuk itu. Betul.
Terima kasih Raisa Aribatul Hamidah.
Untuk waktu Anda di Good Morning.
Wah, saya sebenarnya pengen ke Solo nih.
Main basket sama Raisa.
Tapi pasti kalah ya kalau ngelihat gimana cara dribblenya tadi.
Kalau begitu sekarang bisa ngobrol-ngobrol aja sama yang ahli bahasa.
Apakah kita kalah juga?